Konflik antara Rusia dan juga Ukraina sampai saat ini belum menunjukkan tanda-tanda deeskalasi.
Militer Rusia dikabarkan bergerak ke wilayah perbatasan.
Tensi tinggi antar kedua negara ini pun berakibat pada ancaman pecahnya perang.
Amerika Serikat dan Uni Eropa mulai menjatuhkan sanksi ke Rusia jika melakukan invasi.
Apa yang membuat eskalasi konflik Rusia Ukraina meningkat?
Sejauh apa dampak konflik tersebut bagi dunia dan juga Indonesia?
Karena disebut-sebut akan Indonesia punya tantangan sebagai di presidensi G20 dengan adanya ketegangan antara Ukraina dan juga Rusia ini.
Saya akan bahas malam hari ini bersama dengan Pak Dino Patti Djalal, mantan Dubes RI untuk Amerika Serikat tahun 2010.
Pak Dino, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam Reinhard, kabar baik, terima kasih.
Pak Dino, langsung saja mencermati konflik Rusia dan juga Ukraina belakangan ini dan beberapa hari terakhir tampaknya semakin memanas.
Apa yang menurut Anda faktor yang membuat situasi di sana tampaknya sulit diredam sehingga tensinya semakin tinggi?
Kalau saya melihatnya baik Putin belum merasa mendapatkan apa yang diinginkannya. Ya.
Dari segi kepentingan Rusia di Ukraina.
Jadi sudah sejak lama memang Putin merasa.
Ada upaya bagi NATO atau dunia Barat untuk menggandeng Ukraina.
Dan walaupun ini masih perdebatan dan walaupun pernah tidak diterima keinginan Ukraina untuk masuk NATO.
Tapi momentum itu tetap ada ya.
Jadi saya kira ini adalah salah satu langkah bagi Putin yang menyatakan kepada dunia Barat.
Terutama NATO, bahwa ekspansi NATO ke wilayah yang semakin dekat dengan Rusia itu tidak dapat diterima.
Dari pembicaraan saya dengan orang orang di Rusia.
Itu paling tidak ada tiga negara di mana Putin.
Menolak sama sekali kalau NATO menjamah ke sana, yaitu Ukraina, Georgia, dan Belarus.
Jadi walaupun NATO sudah sukses berkembang ke Ceko, ke Hungaria, ke Poland, Rumania, Estonia, Slovenia, Bulgaria, dan lain sebagainya.
Tapi tiga negara itu menurut Rusia tidak bisa dijamah oleh NATO.
Jadi ini saya melihatnya sebagai salah satu, sebagai suatu episode dari suatu konflik geopolitik yang sudah cukup lama memanas. Ya.
Oke, jadi sebetulnya adalah kembali lagi ke konflik geopolitik yang sudah cukup lama memanas.
Tapi kemudian ada momentum ketika NATO, Ukraina diajak bergabung ke NATO, itu kemudian yang membuat Putin bereaksi.
Jadi ini soal pendekatan keamanan kah atau seperti apa sebetulnya?
dari lu dino
Well, ini kita juga perlu lihat bahwa antara Rusia dengan pimpinan di Ukraina sekarang.
Itu juga tidak ini ya, tidak apa namanya ramah gitu ya.
Dan bahkan ada hostility gitu, right?
Jadi saya kira Putin ingin menunjukkan kepada
Ukraina bahwa dan kepada Barat juga ya, bahwa Rusia itu tidak bisa di apa namanya ya, diremehkan.
Dan jangan lupa Putin ini kan sudah lama sekali ya berkuasa di Rusia.
Dan dia mulai menjadi pemimpin pada saat di mana dia merasa dunia barat itu meremehkan dan bahkan menginjak-injak Rusia gitu.
Jadi ada masa di mana Rusia lemah ya.
Secara ekonomi, secara politik, dan juga secara militer.
Dan pernah ada kisah Rusia mau bergabung dengan Barat ya.
Dan bahkan mau bergabung dengan NATO, tapi ditolak mentah-mentah oleh dunia barat ya.
Sehingga ada perasaan jengkel dan ada perasaan diremehkan.
Dan sejak itu hubungan Rusia dengan dunia Barat dan dengan NATO jadi berubah.
Apalagi ketika NATO menempatkan rudal ya.
Walaupun mereka bilang itu untuk menangkal misil dari Iran ya.
Tapi Rusia bilang enggak, itu untuk menangkal apa namanya, itu mengancam keamanan Rusia gitu kan.
Nah, jadi ada apa namanya, ada sentimen itu yang sudah lama.
Dan sekarang ini Putin dan Rusia merasa sangat confident.
Langkah mereka menganeksasi.
Crimea tahun 2014 itu sangat cukup populer ya di Rusia.
Dan mereka ingin menunjukkan kepada dunia barat bahwa kami tidak bisa diremehkan.
Kepentingan Rusia di wilayah sekitar ini harus diperhatikan. Gitu.
Baik, Pak Dino, sekarang kita mungkin masih menyebutnya di ambang perang ya gitu.
Sambil kita melihat seperti apa kemudian perkembangan yang terjadi di sana.
Dengan sikap Putin.
Dan Rusia yang tadi sudah banyak Anda jelaskan.
Dan juga respons dari dunia barat, Amerika Serikat, Uni Eropa, PBB dan lain sebagainya.
Menurut pandangan Anda, seberapa besar ini kemudian bisa pecah menjadi sebuah perang terbuka?
Kemungkinan itu tetap ada ya.
Dan Presiden Biden sendiri bilang Rusia tinggal apa namanya sebentar lagi akan melakukan invasi.
Dan juga beberapa pemimpin Eropa juga.
menyatakan hal yang sama.
Dan ingat, Putin sudah mobilisasi berapa 150 ribu pasukan ya ke Ukraina.
Dan jadi kemungkinan itu ada sekali ya.
Makanya sekarang diplomasi harus benar-benar digunakan.
Ya. Kemarin Presiden Macron mencoba tapi tidak begitu berhasil.
Sekarang ada yang mencoba apakah bisa Putin bertemu dengan Presiden Ukraina.
Tapi Presiden Putin bilang, saya nggak mau ketemu Anda.
Kamu bertemu aja dulu dengan para pemimpin di Donbass ya.
Pemimpin yang pro Rusia di Donbass gitu ya.
Jadi banyak gerakan-gerakan jurus-jurus silat gitu ya, silat diplomasi.
Tapi belum ada satupun yang menunjukkan hasil.
Dan kalau kita lihat Dewan Keamanan PBB tumpul sama sekali ya.
Tidak ada ini ya, tidak ada gerakan yang berarti.
Dan tidak ada manuver manuver.
Yang menurut saya menjanjikan.
Tapi saya percaya Putin juga sebetulnya dia hati-hati untuk tidak perang ya.
Karena kalau begitu perang tidak terkendali.
Apa namanya, misalnya Ukraina itu dia punya senjata anti tank yang banyak sekali.
Yang jumlahnya sama dengan jumlah tank Rusia misalnya.
Dan dia juga punya apa namanya Stinger yang banyak sekali.
Sehingga kalau Rusia menyerang, pesawatnya tidak bisa.
Terbang rendah ya, harus dari jauh dari atas.
Dan jangan lupa kalau Rusia masuk ke Ukraina, penduduk Ukraina cukup banyak dan.
Dan mereka cukup terlatih ya.
Dan bisa membuat Rusia tidak mudah kalau mau menduduki Ukraina.
Jadi saya yakin Putin itu sebetulnya kalau dia bisa menghindari perang.
Dia akan menghindari perang.
Cuma dia ingin agar mendapatkan keuntungan strategis dan politik yang sebanyak-banyaknya.
Jika melakukan hal itu.
Keuntungan strategis dan politik yang seperti apa sih Pak Dino?
Yang bisa didapatkan Putin dengan sikap yang seperti ini yang kemudian dia ambil?
Sama dengan apa yang terjadi di Belarus dan Georgia.
Yaitu adanya suatu pemerintahan yang apa namanya.
Yang dekat dan berorientasi pada Rusia.
Dia tidak mau di pintu gerbangnya itu ada pemerintah-pemerintah yang beraliansi dengan NATO.
Yang dianggapnya sudah hostile terhadap Rusia.
Jadi dia ingin di Ukraina itu secara strategis dan politik tidak mengancam Rusia.
Dan bahkan mungkin sebisa mungkin berorientasi pada Rusia.
Makanya Presiden Putin itu sangat hostile ya dengan Presiden Zelensky ya.
Menarik pandangan Anda, Pak Dino.
Jadi kalau sekarang situasinya seperti ini.
Diplomasinya ini bisa diambil oleh siapa?
Peran untuk bisa paling tidak meredakan situasi.
Tadi Anda katakan kemudian Macron.
Apakah itu kemudian jalan buntu atau masih ada peluang untuk negara negara yang lain kemudian mengambil peran?
Mungkin yang kalau saya lihat sih Jerman ya.
Jerman ya, oke.
Sekarang ada pemimpin menggantikan Merkel ya.
Dan Jerman kan juga sudah bilang NATO tidak akan masuk ke Rusia.
Dulu Merkel ngomong begitu ya.
Dan sekarang itu dilanjutkan oleh Kanselir Olaf gitu kan.
Jadi Jerman juga tidak mendorong NATO menjamah ke menggandeng Ukraina gitu.
Dan juga antara Jerman dan Rusia kan ada hubungan.
Walaupun hubungannya tidak terlalu harmonis ya.
Tapi ada hubungan politik yang relatif.
Menurut saya bisa dimanfaatkan untuk hal ini.
Pak Dino, tidak lengkap kalau kita tidak juga membaca bagaimana peran dari Amerika Serikat di dalam konflik antara Ukraina dan juga Rusia ini.
Joe Biden beberapa hari belakangan menyampaikan pernyataan yang cukup keras.
Dari pendekatan yang dilakukan oleh Joe Biden menurut Anda oleh Amerika Serikat, ini bagaimana Anda membacanya?
Apakah memang ini pendekatan yang mungkin ada yang mengatakan ini pendekatan mengompor ngompori?
Atau seperti apa perspektif Anda soal Amerika Serikat dalam konflik ini?
Oh, kalau saya lihat di Amerika sendiri masih juga banyak pandangan yang beda ya.
Banyak orang yang mengkritik, termasuk pemikir geopolitik terkemuka Amerika ya.
George Kennan, kemudian orang-orang yang dulu kerja sama George Bush sama Bill Clinton.
Dan.
Bahwa untuk NATO berkembang jauh menggait Ukraina itu bukan suatu hal yang bijak gitu ya.
Jadi di Amerika sendiri ada perbedaan.
Pandangan ya, oke.
Ya, kepala CIA sendiri, Bill Burns yang dulu mantan dubes Amerika di Rusia juga menyatakan hal-hal yang sama gitu ya.
Tapi dampak dari ketegangan ini adalah dunia barat sekarang semakin kompak.
Empat ya.
Dan juga NATO.
Menjadi semakin punya.
Musuh tanda kutip gitu ya.
Harus ada musuhnya berkembang atau kuat.
Kalau dia merasa punya.
Musuh yang jelas gitu kan. Dan ini.
Membuat hal itu terjadi.
Dan juga di Ukraina sendiri.
Nasionalisme mereka semakin tinggi gitu.
Karena mereka merasa ada ancaman.
Dan lain sebagainya gitu.
Jadi ini adalah dampak-dampak yang apa.
Consequence dari.
Ketegangan yang terjadi antara.
Ukraina dan Rusia.
Tapi Biden juga harus hati-hati sekali.
Bermain di sini karena.
Kepentingan yang paling besar adalah untuk mencegah perang.
Jadi dia mempunyai.
Kepentingan yang sama dengan Putin.
Yaitu agar jangan terjadi.
Di wilayah tersebut.
Jadi Anda masih melihat.
Bahwa kedua baik Amerika Serikat dan juga.
rusia sebenarnya punya kepentingan yang sama
Untuk mencegah perang meskipun sekarang kita.
Lihat ada semacam mungkin arogansi.
Yang ingin ditunjukkan oleh Putin dengan
Kebijakan yang diambil. Kira-kira begitu, Pak Dino.
Begitu, dan bagi Putin.
Dia dapat apa. Pada
Akhirnya itu ya, kalau nanti.
Semua balik ke barak ya.
Tanknya ditarik mundur.
Dia dapat apa gitu, dapat komitmen.
Apa gitu. Dia.
Dia kan apa namanya.
Ini secara politik ke dalam negeri juga kan.
Dia kan image-nya adalah.
Sebagai strongman ya.
Sebagai orang yang kuat yang mengembalikan.
Jadi dia perlu.
Dari kalau nanti.
Situasi jadi reda kembali gitu. Itu yang pertama.
Yang belum terjawab.
Sampai sekarang gitu ya.
Terakhir, Pak Dino.
Dengan eskalasi yang sekarang sedang berlangsung, berjalan.
Sekali lagi kalau dampaknya ke dunia barat.
Tadi ada katakan semakin solid.
Tapi kalau untuk ke global ini bagaimana?
Sejauh apa kemudian.
Apa yang terjadi di Ukraina dan juga Rusia ini.
Bisa berdampak terhadap geopolitik secara global.
Atau dampak ke negara-negara yang lain?
Saya kira dampaknya akan parah.
Dunia Barat diam saja ya.
Jadi mereka bilang oke, ya udahlah.
Kita tidak suka, tapi kami tidak ingin.
Ribut ya, kami tidak ingin perang gitu ya.
Tapi kalau Ukraina.
Ada perang di sana, itu kan masalahnya lain ya.
Ini masalahnya negara gitu ya.
Jadi dan ini.
Melibatkan kekuatan militer yang besar, yaitu Rusia.
Dan juga aliansi militer terbesar di dunia, yaitu NATO.
Dan dampaknya tidak bisa di.
Dikungkung hanya untuk.
Wilayah itu aja, dampak globalnya.
Pasti akan serius dan Presiden Jokowi benar sekali.
Ini bisa mengakibatkan.
Dampak ekonomi global yang sangat memprihatinkan pada saat.
Dunia benar-benar punya prioritas lain, yaitu.
Memerangi COVID ya.
Jadi ini akan juga menyulitkan.
Nanti suasana di G20 nanti ya.
Kita kan masih beberapa bulan lagi ya.
Akhir tahun menjadi host G20, tapi.
Menjelang itu akan banyak pertemuan-pertemuan.
G20 di mana ada Rusia.
Dan ada Eropa.
Di sana gitu ya. Jadi mudah-mudahan Indonesia bisa bermain cantik.
Paling tidak untuk konteks G20 bisa membuat Amerika, Rusia, dan Eropa.
Bekerja sama untuk masalah-masalah yang non strategis ya.
Yaitu masalah kesehatan, masalah COVID, masalah ekonomi.
Masalah kemiskinan, perubahan iklim dan lain sebagainya.
Jadi itu tantangan Indonesia dalam konteks ini. Gitu ya.
Jadi tantangan Indonesia di forum sebagai di presidensi G20 terlihat.
Atau ada yang baru ini dari Rusia dan juga Ukraina yang tengah memanas ini.
Pak Dino, menarik apa yang sudah Anda sampaikan sejak awal tadi.
Mari kita akan lihat akan seperti apa kemudian eskalasinya berkembang.
Apakah kita akan melihat kedua negara ini akan sama sama menahan diri tidak?
Tidak berupaya perang atau seperti apa.
Kita akan lihat beberapa hari ke depan.
Terima kasih banyak Pak Dino Patijalal.
Mantan Dubes RI untuk Amerika Serikat yang sudah bergabung malam hari ini.
Bersama CNN Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.
Pak Dino sehat selalu.
Terima kasih, Reinhardt.